Jokowi optimistis akan membawa Indonesia semakin maju dalam periode berikutnya.
Hal itu salah satunya berdasarkan turunnya angka kemiskinan yang diklaim paling rendah dalam sejarah Indonesia.
Yaitu di bawah 10%.
Jokowi juga sempat menyinggung pentingnya sosok istri, Iriana, dalam kesuksesan karirnya.
Dalam pidato kebangsaan di depan pendukungnya,
Jokowi menyinggung masalah kepemilikan lahan dalam jumlah besar yang dimiliki beberapa pihak.
Jokowi bahkan menyebutkan dirinya menunggu bagi pihak tertentu.
Ia ingin mengembalikan lahan.
Berukuran besar tersebut. Berbeda dengan capres nomor urut 01.
Calon Presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto menggelar dialog kebangsaan.
Di hadapan kelompok petani dan peternak se-Jawa Timur.
Kedatangan Prabowo di gelanggang olahraga Majapahit Kota Mojokerto.
Disambut para relawan yang tergabung dalam Purnawirawan Pejuang Indonesia Raya.
Salah satunya, mantan anak buah Prabowo yang memeluk Prabowo hingga berlinang air mata.
Di hadapan Capres nomor urut.

Tani tebu, jagung, padi, dan petani garam.
Mengeluhkan rendahnya rendemen tebu dan murahnya gula lokal petani.
Salah satunya karena tingginya impor jagung.
Sementara di hadapan para petani,
Prabowo berjanji akan mensejahterakan masyarakat, terutama petani.
Jika terpilih menjadi presiden.
Ia mengaku selama ini telah mengumpulkan pakar-pakar dan para ahli.
Untuk mengatasi masalah petani.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.